Setelah tertunda karena pandemi COVID-19, akhirnya ajang e-sport.
Piala Presiden 2021 akan segera digulirkan pada 3 Oktober 2021.
Gelaran e-sport kali ini melibatkan banyak kementerian.
Selain KSP, Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kementerian Koordinator Bidang Maritim dan Investasi.
Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dan Kementerian Komunikasi dan Informatika juga ikut andil dalam pagelaran ini.
KONI dan PBSI adalah lembaga yang terlibat dalam pelaksanaan ini.
Muldoko menjelaskan peningkatan jumlah kementerian dan lembaga tersebut.
Tentu dibarengi dengan capaian dan target.
Karena minat e-sport di seluruh dunia cukup tinggi.
Piala Presiden Esport 2021 ini adalah hasil kerja kolaboratif.
Antara Kementerian Teknis dan KONI.
Kejuaraan Piala Presiden Esport 2022.
Diharapkan bisa merangkul lebih dari 90.000 peserta.
Dan 5 nomor pertandingan pada berbagai platform dan genre.
Babak penyisihan Piala Presiden Esport 2022.
Akan diselenggarakan pada Oktober.
Salah satu kejuaraan e-sport terbesar di Indonesia ini.
Akan diawali dengan seremoni kick off.
Dan diawali dengan babak kualifikasi.
Dalam enam regional wilayah.
Yaitu regional wilayah Sumatera,
Wilayah Bali, NTT, dan NTB.
Dan wilayah Maluku serta Papua.
Setelah melewati kualifikasi regional.
Akan dilakukan grand final di akhir tahun nanti.
Para atlet akan memperebutkan total prize pool 2 miliar rupiah.
Tidak hanya atlet nasional di babak grand final.
Akan didatangkan juga atlet e-sport internasional.
Sistem kejuaraan akan menggunakan sistem.
Hybrid mengkombinasikan sistem daring dan luring.
Mobile, dan MPL Gaming merupakan game yang akan dipertandingkan.
Pagelaran kali ini juga akan mempertandingkan.
Game lokal Indonesia Lokapala.
Sehingga bisa menjadi atau mencapai tujuan.
Yang sama dengan stakeholder lainnya.
Jadi sebenarnya nggak hanya Lokapala yang akan kita pilih.
Kita masih menunggu dan diskusi untuk beberapa game lagi.
Akan kita
Pertandingan di Piala Presiden Esport 2021 ini.
Jadi emang kita tidak direct langsung menunjuk Lokapala.
Tapi ini adalah hasil diskusi bersama.
Dan kita dari tahun lalu pun.
Tahun lalu itu bukan Lokapala.
Mas, kebetulan. Tahun lalu itu Battle Brawl.
Yang kita kompetisikan.
Sorry, kita pertandingan eksibisi di Grand Final Piala Presiden Esports 2025.
Jadi ini adalah game lainnya yang akan kita uji coba dikompetisikan.
Dan semoga di tahun depannya lagi.
Akan lebih banyak lagi game-game lokal yang bisa hadir.
sebagai salah satu game yang akan kita pilih
Paling kompetitif di Indonesia.
Tujuan kita adalah ingin mengembangkan industri lah.
Jadi nggak harus top up alat.
Tapi banyak sekali potensi-potensi game lainnya.
Bisa kita pertandingkan di pegelaran tahun-tahun berikutnya.
Kejuaraan e-sport Piala Presiden 2021 diharapkan.
Tidak hanya menjadi wadah kompetisi bagi atlet e-sports.
Melainkan dapat memberi ruang para pengembang game lokal.
Untuk lebih kreatif dalam membuat game yang dapat digunakan untuk kejuaraan e-sport.